Presiden Joko Widodo belum mengusulkan nama Gubernur Bank Indonesia baru yang akan diajukan ke DPR.
Masa jabatan Agus Martowardojo sebagai Gubernur Bank Indonesia akan habis pada bulan Mei 2018.
Menurut staf khusus Presiden Johan Budi, nama calon gubernur BI memang belum ada.
Meski sebelumnya Menteri Sekretaris Negara Pratikno sempat mengatakan akan diajukan pada minggu ketiga bulan Februari mendatang.
Kalau Gubernur BI tadi saya konfirmasi belum. Yang sudah adalah Deputi Gubernur BI.
Ada 3 nama tadi seperti yang saya sampaikan dan surat itu sudah dikirim kepada DPR.
Pertanggalnya sih 15 Januari, yang deputi ya, yang gubernur.